Mana sih udah jam segini kok belum dateng?
Telepon kali ya?
Awal kan gue disuruh pergi, lu ngapain sih?
Gue gak pengen lu terluka.
Banyak drama lo berdua, serang!
Mundur ya, ikut gua.
Kurang ajar lu semua ya.
Udah bikin masalah, beraninya keroyokan.
Boy, pahlawan kesiangan dateng.
Lawan gua kalau berani ya.
Wah.
Gue aneh banget. Nggak biasa aja di saya emosi ini.
Biasanya dia yang bisa kendaliin emosinya.
Ada apa nih?
Gue harus kasih mereka semua pelajaran.
Biar mereka kapok nyerang kita terus.
Aku terlalu emosi.
Cuma nggak seharusnya kita habisin mereka semua di sini.
Mereka akan balas lagi, gitu lagi.
Lu semua mau pergi.
Atau gue hajar lagi satu persatu.
kayaku kasih kesemua ekspopnya
tidak ada napas raw mateus
Kak.
Kaki lo gimana yang tadi jatuh?
Gak apa-apa, jatuh sedikit.
Namanya juga anak motor.
Yang penting kan bukan lo yang jatuh.
Yaudah, langsung ke kampus aja yuk.
Kalian duluan aja.
Satu sisi gue iri sama teman-teman gue.
Sama Ian misalnya.
Dia bisa bebas tuh, gak ada halangan deketin cewek yang dia suka.
Kapan pun dia mau jalan sama Mika.
Gak ada larangan.
Gak ada harus minta restu dulu.
Adel marah gimana sama kamu?
Adel gak terima aja kalau kita jadian, Mon.
Emang kamu cerita apa aja sama dia?
Aku belum sempat jelasin semuanya ke dia.
Aku udah keburu nolongin Boy.
Tapi aku bilang sama dia.
Kalau aku udah punya pacar.
Dan pacar aku itu kamu.
Tadi di bengkel dia gak kenapa-napa deh.
ada yang marah marah sama kamu
Kamu.
Wajar aja dia shock.
Tapi aku gak terima aja, Mon.
Aku bahagia di atas penderitaan orang.
Aku berusaha banget buat jelasin ke dia.
Tapi dia gak mau dengerin penjelasan aku.
Bahkan tadi dia bilang ke aku.
Dia bakalan tetap akan ngedeketin kamu.
Aku gak tahu lagi harus gimana.
Udah, kamu jangan sedih lagi ya.
Apa pun yang terjadi.
Jangan sedih lagi ya.
aku belom tau
Mau aku suapin? Ini si cowok.
Bro mana sih udah jam segini?
Kok belum dateng? Ntar telat aja.
Kelas. Telepon.
Lupa ngecharge.
Gue. Pantesan.
Aja telat. Jemput Mika dulu.
Ya iyalah, emang lu.
Doang yang bisa.
Cewek.
Diri. Kaki lu kenapa?
Biasalah, namanya juga anak.
Motor aspal kadang suka kalah.

Biasanya baju rapi, rambut rapi, muka juga biasa.
harusnya lu ucapin gws gitu
Ada apa?
Ngapain? Awalnya mah caper pakai baju rapi dateng nemuin gue. Eh, endingnya malah.
Berantem sama geng serigala. Ya gini deh, jadi aur-auran.
Kenapa lu? Ya, biasa lu kayak gak tau mereka aja tukang nyari gara-gara. Dan yang paling gua
Gak suka dia ngegodain Mika. Ya gue gak terima lah kalau ayang beb gue digodain.
Iya nggak Yang Beb? Iya deh, serah lo. Dari mau khawatir jadi kesel gue liat lu.

Dari muka lu aja kusut beda.
Udah lah, lo gak usah tertutup.
Kalau sama gue sama Ian, kita temen lu udah dari kapan loh?
Kali aja kalau emang lo udah cerita dan kita berdua punya solusi kan kita bisa bantu.
Kalau kalian mau tahu.
Reva sama Putra bakal tunangan.
Hah?
Gue udah berusaha semaksimal mungkin.
Gue udah coba temuin bokapnya Reva.
Tapi itu gak merubah semua keputusan dia.
Adel pasti masih sakit hati banget setelah tahu kita pacaran.
Aku bener-bener ngerasa bersalah banget sama dia.
Aku juga ngerasa bersalah.
Tapi ini jalan yang terbaik.
Dan emang seharusnya Adel tahu kalau kita udah jadian.
Biar dia bisa move on dari aku.
Nah, sekarang gini ya.
Kamu gak usah ambil pusing semuanya.
Biarin aja Adel mau ngapain.
Yang penting kita berdua bisa saling mengerti.